Informasi olahraga kami awali dari persiapan Asian Games, di mana Ketua INASGOC Erick Thohir menilai pelaksanaan tes event Asian Games 2018 sejak Jumat berjalan cukup baik.
Ya, menurut Erick Thohir juga yang perlu menjadi perhatian hanyalah masalah transportasi yang berkaitan dengan kemacetan Jakarta.
Tes event kali ini akan mempertandingkan 8 cabang olahraga dan diikuti atlet dari 18 negara.
Venue tersebar di kawasan GBK, kawasan JI Expo Kemayoran, dan Padepokan Silat Taman Mini Jakarta Timur.
Untuk mengatasi masalah kemacetan, INASGOC akan berkoordinasi dengan sejumlah pihak untuk menggunakan jalur Transjakarta dan juga pengaturan jam masuk anak sekolah dan karyawan.
Jadi nanti kan ada Asian Game Lanes itu ya.
Jadi siapa yang punya stiker itu bisa masuk di Asian Games Challenge itu bersama-sama.
Tentu ya tetap yang namanya busway.
Sepertinya langkah-langkah lebih ekstrim harus kita lakukan.
Misalnya contoh tadi mengenai sekolah, mengenai juga jam kantor.